Mina atau The City of Tents terletak di Mina, Mekah, 8 km dari Masjidil Haram.
Mina terletak di antara Masjidil Haram dan Gunung Arafah.
Di sini terdapat 100.000 tenda dengan pendingin ruangan untuk tempat jemaah bermalam.
Di Mina, jemaah juga akan melakukan lempar jumroh di area Jamarot.
Salah satu rangkaian ibadah haji adalah melakukan miqat di Mina selama 3 malam.
Dan saat ini saya berada di Mina, Mekah, Arab Saudi, tepatnya di belakang pintu masuk Jamarot.
Atau ketika nanti jemaah melakukan lempar jumroh.
Beragam persiapan dilakukan, salah satunya yaitu petugas keamanan yang berjaga di sekitar Mina.
Dan di sekitar Jamarat Station.
Untuk suhu udara di Mina, Mekah, Arab Saudi saat ini atau siang ini mencapai 40 derajat Celcius.
Dan nanti para jemaah akan mulai datang ke Mina pada tanggal 7 Dzulhijjah.
Jemaah calon haji akan banyak melakukan perjalanan dengan berjalan kaki kurang lebih 2 km.
Menuju area jamarot atau lempar jumroh hingga kembali ke tenda.
Pada tanggal 11 dan 12 Dzulhijjah nanti, seluruh jamaah haji akan melakukan prosesi ibadah.

Ada Damar Pula dan juga Wisto, dan tempat
Di belakang saya ini adalah
จะมาร่วมตามความ

Jemaah haji tahun ini akan melakukan lempar jumroh.
kalau misalnya kita melihat persiapan pada siang hari ini

dan juga di kota kekasihhan yang melakukan persiapan dan juga di kota kekasihhan yang melakukan persiapan

Selain petugas kebersihan dan keamanan, ambulans juga sudah disiapkan.
Karena suhu udara di Arab Saudi pada siang hari mencapai 38 hingga 40 derajat Celcius.
Jemaah diimbau membawa air secukupnya dan membawa payung. Vina Nabilah, Suryanto, Mina, Arab Saudi.